Wakil Indonesia sukses menembus perempat final turnamen bulu tangkis Indonesia Open 2000.
Yang berlangsung di Istora Senayan, Jakarta.
Ada tiga wakil dari nomor ganda putra dan dua lainnya dari tunggal putra dan ganda campuran.
Indonesia Open sukses meloloskan tiga wakil di nomor ganda putra Indonesia Open 2019 ke babak perempat final.
Pasangan senior Indonesia Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Sukses menembus perempat final dengan menumbangkan pasangan Jerman Marvin Seidel dan Mark Lamsfuss.
Lewat pertandingan selama 30 menit, The Daddies menang straight game 21-16 dan 21.
Kemenangan ini menunjukkan konsistensi The Daddies yang tidak pernah kalah sebelum quarter final dalam 9 turnamen berturut-turut.
Langkah Ahsan Hendra juga berhasil diikuti junior mereka.
Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto.
Pasangan yang menempati unggulan ke-6 ini juga sukses menang straight game atas pasangan Taiwan.
Liao Minchun, Su Ching Heng 21-12 dan 21.
Ganda putra Indonesia lainnya yang lolos ke perempat final adalah unggulan pertama,
Marcus Fernaldi Gideon dan Kevin Sanjaya Sukamulyo.
Bertemu dengan pasangan muda India Satwik Sairaj Rankireddy dan Chirag Shetty.
Minions menang dua game langsung 21-15 dan 21-14 dalam pertandingan yang berlangsung selama
Tapi akhirnya kita main lebih banyak, apa ya, lebih banyak nyerang dan gak gampang mati sendiri.
Ya, mereka punya serangan yang cukup baik. Mereka punya power yang keras.
Dan hari ini mereka bermain cukup baik juga.
Namun hasil mengecewakan diraih oleh tunggal putra Anthony Sinisuka Ginting.
Tunggal putra unggulan ke-6 itu harus menyerah di tangan tunggal putra Thailand.
Bermain rubber game, Ginting takluk 22-20, 11-21, dan 21.
Match hari ini sih ya memang dari awal sampai akhir cukup ketat juga.
Cuman waktu ya sayangnya aja waktu di set pertama sebenarnya udah leading cukup jauh.
Cuman lebih banyak apa namanya ya, kasih jadi pertama dari sayanya sendiri juga banyak ngelakuin kesalahan sendiri.
Begitu juga waktu perjalanan saya pertama juga lebih banyak kasih kebagusannya dia.
Maksudnya dari apa istimewanya dia di mana, jadi ya di situ jadi dia tambah percaya diri lagi.
Tambah yakin lagi waktu lagi.
Indonesia pun menyisakan satu wakil di nomor tunggal putra di perempat final.
Jonatan Christie menjadi satu-satunya tunggal putra yang tersisa.
Setelah sukses menumbangkan pemain Denmark Hans Christian Solberg Vittinghus.
Dua game langsung 22-20 dan 21.
Di perempat final, Jojo akan bertemu Chou Tien Chen yang merupakan lawannya di final Asian Games tahun lalu.
Satu lagi wakil Indonesia yang akan tampil di perempat final ialah pasangan Tontowi Ahmad Winny Oktavina Kandow.
Owi Winnie sukses menembus babak delapan besar dengan menghentikan ganda campuran Thailand.
Nipitphon Puangpuapech dan Savitre Amitrapai lewat kemenangan 21.
14 dan 21-18.